Warga berharap ada perhatian dari pemerintah untuk segera menormalisasi Kali Ciliwung agar terhindar dari banjir. Hujan deras yang mengguyur Jakarta sejak Jumat malam hingga Sabtu pagi juga membuat permukiman warga di Rawabuaya RW 02 Cengkareng, Jakarta Barat terendam banjir. Selain hujan, luapan air Kali Mookervart turut membuat air banjir di lokasi yang semula sudah surut kembali naik dengan ketinggian 40 cm Sabtu pagi. Warga pun terpaksa beraktivitas di tengah genangan banjir.
Warga menyelamatkan barang-barang berharga dengan dinaikkan ke tempat yang lebih tinggi.
Seperti ke lantai atas maupun di atas tempat tidur.
Namun sejumlah kendaraan bermotor warga yang tak sempat terselamatkan turut terendam.
Sejumlah mesin pompa di pintu air permukiman warga pun dikerahkan.
Untuk melakukan penyedotan air ke kali.
Pemukiman warga yang berada di kawasan Kebon.
Pala, Jatinegara, Jakarta Timur terendam banjir Sabtu pagi.
Ketinggian air yang merendam kawasan ini mencapai 1 meter lebih, yaitu hingga 175 cm.
Selain hujan, banjir ini diakibatkan oleh luapan Kali Ciliwung di dekat pemukiman warga.
Menurut keterangan petugas, air mulai naik sejak pukul 3 dini hari.
Tadi kita ngecek di awal pukul 3, pukul 3.00 sekitar 75 cm.
Terus kita ngecek lagi.
Sekarang udah 175.
Karena kan cuaca juga sekarang di sini hujan.
Jadi ketinggian makin lama makin naik.
Sementara warga masih bertahan di rumah masing-masing.
Dengan menyelamatkan barang-barang berharga ke tempat yang lebih tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.